Sempat pada lihat aku pakai begini-begini nih, pakai mahkota alias crown.
Nah, tapi yang jelas cakep ya.
Kalau misalnya lihat orang pakai mahkota gitu tuh kayak.
Rasanya kayak ratu gitu.
Kita kedatangan narasumber atau bintang tamu yang spesial hari ini.
Karena tidak hanya cantik tetapi juga menginspirasi.
Dan pastinya ini dinanti oleh banyak penggemarnya.
Alias para pageant lovers yang sepertinya sudah berkumpul nih hari ini di sini.
Selamat siang semuanya.
Nah, berbicara mengenai princess atau putri di Indonesia.
Kita kenal yang namanya Putri Indonesia gitu.
Nah, berbicara mengenai Putri Indonesia.
Ini sebenarnya luas sekali.
Karena memang menjadi Putri Indonesia itu sepertinya banyak nih tanggung jawabnya.
Enak banget ya jadi Putri Indonesia itu setiap hari ke mana-mana sudah cantik.
Nah, ini kok bisa sih gitu kan?
Sementara kita mungkin melihatnya sosoknya.
Wah, ini jauh banget.
Nggak akan bisa nih kita kayak dia.
Nah, kita akan bedah hari ini.
Di Lebih Dekat dengan Putri Indonesia.
Edisi Chatroom CNN Indonesia hari ini.
Nah, narasumber kita hari ini.
Karena kita ngomongin soal Putri Indonesia.
Kenapa nggak kita datangin langsung aja ya Putri Indonesianya?
Jadi narasumber kita hari ini adalah Putri Indonesia 2020, Ayu Maulida Putri.
Coba kita lihat apakah Ayu sudah ada di sini.
Tadi Ayu bilang akan bergabung.
Apakah Ayu sudah ada di sini?
Nah, berbicara mengenai Putri Indonesia.
Putri Indonesia ini merupakan sebuah ajang atau kontes kecantikan yang

Tahun bahkan dari tahun 1992, dan setiap tahun itu mengirimkan perwakilan Indonesia mengikuti kompetisi kecantikan internasional seperti Miss Universe.
sudah setelah menghancit got tiga utors

Nah, kita coba lihat hari ini apakah Ayu Maulida sudah bergabung bersama kita di hari ini.
Ayu Maulida, apakah sudah ada di sini?
Ya, kita coba sudah invite.
Dan sebentar lagi sepertinya Ayu Maulida akan join nih, join kita live hari ini.
Speaking of which nih teman-teman, pemirsa CNN Indonesia, kalau
Kalau memang mau bertanya-tanya boleh banget ya.
Nah, teman-teman pemirsa CNN Indonesia dan juga pageant lovers.
Kalau mau nanya-nanya boleh banget nih.
Nanti pertanyaannya agar rapih gitu ya.
Diketik di kolom yang ada tanda tanyanya di sebelah bawah tuh.
Di tempat kalian juga ada.
Nah, kita coba sekarang.
Siap untuk bergabung bersama kita hari ini.
Banyak sekali kita pengen tahu, pengen kenal.
Halo.
Hai Ayu, cantik sekali.
Seger banget deh, Kakak.
Lihat tuh, lihat nih.
Nah, jadi pemirsa CNN Indonesia, hari ini kita sudah kedatangan Putri Indonesia kita.
Lengkap dengan sashnya dan juga mahkotanya. Cantik sekali.

putri indonesia kita
Spesial khusus dandan untuk CNN.
Wow, terima kasih Ayu meluangkan waktunya ya tentunya di tengah jadwalnya yang sibuk sebagai seorang putri Indonesia.
Nah, berbicara mengenai jadwal nih Ayu.
Setelah terpilih, kalau nggak salah bulan Maret kan itu ya, kamu terpilih sebagai Putri Indonesia 2020.
Dan gak lama kemudian langsung pandemi nih, corona.
Dan semuanya dibatasi, kita harus mengerem beberapa aktivitas gitu.
Lalu untuk Ayu sendiri, apa saja yuk pengaruhnya ke kegiatan kamu dan penyesuaian apa aja sih yang harus dilakukan?
Iya, jadi tentunya ya dengan adanya pandemi ini pasti berpengaruh kepada
Seluruh masyarakat Indonesia, khususnya tidak hanya Putri Indonesia.
Dan ya bersyukur dengan PT Mustika Ratu dan Yayasan Putri Indonesia.
Yang telah membantu kami para putri Indonesia untuk sedemikian rupa tetap bisa produktif di rumah.
Walaupun kita harus mengikuti protokol dari pemerintah dalam menghadapi pandemi ini.
Tapi kita tetap bisa melakukan segala sesuatunya secara online.
Walaupun tentunya pasti kita nggak bisa ketemu langsung sama orang.
Maupun persiapan persiapan yang berbentuk untuk fisik.
Mungkin ya seperti gym langsung ke tempat gym pada awalnya.
Ataupun melakukan perawatan dan segala macam.
Itu harus ditunda terlebih dahulu.
Tapi sebagai gantinya akhirnya kita ada kelas-kelas.
Yaitu kelas online bersama senior maupun dari public speaking.
Wah, tapi tetap produktif begitu ya, walaupun mengikuti protokol kesehatan.
Pastinya Ayu ya, berarti kegiatan sebagai Putri Indonesia.
Mempersiapkan diri mengikuti ajang internasional nanti.
Nah, nanti kita juga akan ngomongin soal ajang internasional yang Ayu ikuti.
Tapi speaking of which nih, tadi kan Ayu sempat sebutkan bahwa memang kegiatannya.
Tetap berjalan begitu ya.
Nah, dari apakah dari yayasan sendiri?
Ini Ayu, Ayu kan dinaungi oleh Yayasan Putri Indonesia ya.
Jadi apakah dari yayasan sendiri ini memfasilitasi kamu?
Untuk penerapan protokol kesehatan selama menjalankan tugas kamu sebagai seorang putri Indonesia?
Kalau iya gimana caranya?
Iya, tentunya dong Kak, yang pasti ya.
Karena nggak mungkin juga dong, siapa sih yang mau sakit ya kan?
Terlebih putrinya sendiri gitu.
Jadi pasti kita selama menjalankan tugas atau.
Memang harus diharuskan kita untuk pergi, kita diharuskan untuk menggunakan masker.
Selalu rajin mencuci tangan, selalu membawa hand sanitizer.
Khususnya punya dari Mustika Ratu itu selalu kita wajib dibawa ke mana-mana.
Dan juga dari produk-produk konsumsi baik itu jejamuan, baik Mustika Ratu.
Baik itu juga vitamin apa segala macam, semuanya disediakan.
Oh gitu, berarti memang semuanya ada ya, semua dilakukan.

Kita sehat nggak hanya dari luar aja bersih.
Tapi dari dalamnya juga imunitas kita kuat, jadi nggak gampang kena virus. Semoga aja.
Amin, amin. Yang penting kan kita usaha ya mematuhi protokol kesehatan.
Dan juga menjaga kesehatan juga nih dari dalam gitu ya, Ayu ya.
Nah, Ayu, Ayu menjadi seorang putri Indonesia itu jelas merupakan sebuah mimpi.
Ini bisa dikatakan mimpi hampir setiap anak.

dan ayu adalah salah satu orang di indonesia
dan ayu adalah salah satu orang di indonesia
Yang meraih atau mendapatkan title itu.
Boleh cerita sedikit nggak, Ayu, gimana sih prosesnya?
Sampai akhirnya terpilih menjadi seorang Putri Indonesia 2020?
Ya, kalau melalui proses sebenarnya memang itu sudah cita-cita dari kecil.
Dan memang semua apa ya, lingkungan itu mendukung, alhamdulillah bertemu dengan orang-orang yang mensupport.
Dan juga memiliki tim yang memang mensupport.
Dan dulu juga sudah pernah mengikuti dari tahun 2017 dari Jawa Timur.
Itu dipercayai untuk menjadi runner up satu dan akhirnya setelah beberapa tahun akhirnya apa ya, lebih memfilter lagi apa sih.
Kekurangannya, apa sih yang emang harus diperbaiki agar biar lebih matang lagi pas waktu kita beneran terjun untuk kedua kalinya.
Dan dari situlah akhirnya di tahun 2020 kemarin ini pas waktu pemilihan memberanikan diri nih untuk oke, aku daftar nih.
Padahal walaupun aku ini posisinya lagi di luar kan. Jadi kayak, oke, I have to go back home karena aku pingin ikut Putri Indonesia 2020.
Dan support semuanya sangat-sangat besar, baik itu dari para designers, baik itu dari para
Tim dari yang Putri Jatim, dari.
Dari.
Pemerintah, baik itu dari tim Ayu sendiri, Ayu Manation, itu semua sangat besar, dari keluarga, dari orang-orang terdekat, membantu tidak hanya dari
Apa ya, dari luar, tapi juga secara mentally akhirnya merasa siap dan bersyukur semuanya berjalan dengan lancar.
Berarti sebelum kamu mendapatkan title Putri Indonesia 2020 ini sempat gagal di pemilihan daerah dulu ya? Maksudnya gagal meraih
Juara satu di Putri Jawa Timur karena kamu mewakili Jawa Timur gitu ya?
Betul, Kak. Jadi di tahun 2017 itu waktu umur masih 19 tahun.
Ya kan, di sana itu.
Ikut ternyata masih harus terpause terlebih dahulu karena di runner up satu. Jadi ini ada hikmahnya nih, akhirnya punya waktu untuk mempersiapkan diri lebih dalam lagi nih, baik mentally, baik itu akhirnya alhamdulillah sudah lulus sarjana ya kan. Karena akhirnya tidak terbentrok lah dengan kuliah, dengan apa pun nanti misalkan ternyata tugas menjadi Putri Indonesia seperti itu. Oke, berarti Ayu ini kalau aku lihat dari
Perjuangannya ini merupakan orang yang tidak pernah menyerah ya.
Menggapai mimpinya walaupun pernah sempat mentok dulu atau tertahan dulu, coba lagi sampai akhirnya dapet dan benar dapet gitu ya, alhamdulillah.
Nah, ngomong-ngomong nih Ayu, mengikuti ajang kecantikan atau beauty pageant begitu. Kita
Tahu bahwa ada banyak sekali ajang kecantikan di Indonesia ini khususnya dan juga di luar apalagi begitu ya. Dan
Seiring dengan berjalannya waktu.
Perkembangan zaman juga.
Yang menyebutkan atau.
Yang menyebutkan bahwa alumni.
Atau cewek-cewek pageant itu.
Cuma modal tampang. Nah.
Iya ya, banyak banget pasti ya.
Mendengarkan kayak gitu ya. Benar.
Karena aku juga sebagai salah satu alumni.
Begitu ajang kecantikan sering sekali mendengar itu.
Nah, kalau Ayu sebagai Putri Indonesia 2000.
Menanggapinya seperti apa?
Dari ajang kecantikan.
Yang selalu dicarikan.
Jadi kecantikan fisik.
Memang menjadi salah satu.
Penilaian. Tapi bukan berarti.
Adalah yang utama dan hanya.
Satu-satunya begitu. Terlebih.
Di saat kita mengalami kayak.
Karantina, mengikuti proses.
Deep interview, dan lain sebagainya.
Di sana kan kita tidak hanya.
Di tes kecantikan dan photoshoot aja.
Tapi kita dinilai segala.
Macamnya, baik itu CV, baik itu.
Bahasa Inggris dan segala macam.
Jadi menurut aku justru.
Ajang kecantikan adalah mencari.
Sosok wanita yang memang.
Memiliki paket komplit.
Jadi tidak hanya.
Cantiknya aja seperti itu.
Karena kalau misalkan kita mengatakan.
Orang tuh oke cantik.
Gitu kan. Jadi sosok dari
Dalam hatinya atau mungkin dari.
Backgroundnya atau mungkin dari.
Pendidikannya terbukti kan.
Ini salah satu alumni.
Tercinta kita adalah.
Anchor terkenal Kak Farhanisa.
Dan juga
Banyak sekali kan, Kak, yang lulusan-lulusan dari.
Pendidikan luar negeri maupun sarjana.
Hukum nih mungkin.
Salah satunya. Jadi itu.
Melihat dari kecantikannya aja.
Oke, berarti semuanya.
Yang terlihat mungkin memang.
Memang terlihatnya cantik karena ya harus.
Cantik begitu kan, merawat diri.
Begitu. Tapi di balik
Semua itu ada banyak sekali hal yang.
Seorang putri Indonesia. Dan ini buktinya.
Nih, lihat sudah lengkap.
Begitu ya bersama kita hari ini.
Nah, Ayu, menjalani
Peran sebagai seorang putri Indonesia.
Pasti prosesnya panjang ya. Tadi Ayu.
Juga sudah cerita begitu.
Pernah dibully gak sih, Yu, dalam
Tentu sih, Kak, namanya dibully itu.
Apa ya, benar-benar.
Pernah mengalami itu, baik itu dalam.
Dunia pageant ataupun bahkan.
Dalam dunia pekerjaan maupun di dunia.
Pendidikan pasti pernah.
Dan syukur alhamdulillah.
Yang penting bagaimana kita menanggapinya.
Dan menyikapinya itulah yang paling.
Penting. Selama kita.
Mengambil hal yang positifnya aja.
Dan tidak terlalu.
Memikirkan hal negatifnya.
Setiap orang pasti memiliki.
Pendapat mereka masing-masing.
Dan juga mereka.
Berhak juga untuk meluapkan.
Pendapatnya selama tidak.
Sara maupun menyakiti hati orang lain.
Ah, gini nih, kalau aku kan sempat
Ngeliat tuh di Instagram.
Official Putri Indonesia dan juga di Instagram.
Kamu gitu. Ada.
Bullying lah begitu, komen-komen yang.
Kurang elok, kurang pantas begitulah.
Kamu menyikapinya seperti apa?
Ya, syukur alhamdulillah.
Aja, kembali kepada Tuhan.
Bahwa kita berada di posisi ini.
Tidak mungkin hanya sebuah kebetulan.
Tentunya pasti setiap orang.
Punya takdir masing-masing dan mungkin.
Bagi mereka yang kurang berkenan.
Mungkin mereka memiliki.
Jagoan yang lain atau memiliki standar.
Yang lain yang kita tidak.
Sesuai dengan standar mereka ya.
Sudah, biarkan aja.
Dan kita memang mau membanggakan Indonesia.
Tentunya dan juga membawa.
Harum nama Indonesia.
Saya percaya pasti akan memberikan hasil yang terbaik.
Dihargai saja bahwa memang ada pendapat seperti itu.
Tapi yang penting fokusnya nih.
Seperti menjalankan tugas-tugas.
Sebagai seorang putri Indonesia dan juga.
Ke ajang internasional. Jadi yang lain ya udah dibiarin aja gitu ya, disyukuri aja semuanya.
Ajang Universe begitu. Persiapannya gimana nih? Apa saja yang sudah dilakukan? Persiapan alhamdulillah.
Nih Kak, karena sudah new normal, kita udah bisa sedikit keluar dari sarang kita, dari PSBB ini.
Akhirnya sudah mulai bisa bertemu dengan orang walaupun dengan protokol yang sudah ditentukan ya. Jadi.
Kemarin sudah mulai nge-gym lagi, yang langsung ke tempat nge-gymnya, sudah mulai bisa perawatan, sudah.
Mulai bisa ketemu langsung dengan mentor secara face to face, dan alhamdulillah juga kan sudah.
Sempat nih ketemu dengan Kak Farhanisa secara langsung, mendapatkan sharing wejangan dari para.
Senior. Jadi kita juga sudah melakukan meeting.
Dengan beberapa desainer, walaupun itu kita awalnya secara online ya, tapi progres yang akan dibawa.
Nanti ataupun harapannya so far sudah direncanakan, semoga bisa sematang mungkin sebelum nanti kita.
Berangkat. Oke, berarti ini sudah mulai bisa keluar lagi ya, keluar dan mulai pelan-pelan kembali ke
Aktivitas sebelumnya, sebelum PSBB ataupun pandemi begitu ya. Nah, sebentar Ayu, sebelum kita lanjut, ini.
Teman-teman pemirsa CNN Indonesia ataupun pageant lovers nih yang mau bertanya.
Sekali lagi boleh banget loh nanti kalau misalnya waktunya mencukupi kita akan bacakan pertanyaannya.
Tapi agar tertib, pertanyaannya diketik di kolom yang ada tanda tanyanya ya, yang di bawah itu tuh.
Nah, jadi diketik di situ, nanti pertanyaannya akan dijawab kalau memang waktunya mencukupi. Oke, tertib.
Kita. Nah, ayo lanjut nih. Tadi ngomongin soal persiapan begitu ya menuju Miss Universe. Dan kalau aku
Tidak salah kemarin sempat baca bahwa ada beberapa ajang internasional ini yang mengumumkan akan.
Mengundurkan kompetisinya begitu karena pandemi yang memang situasi ini belum pasti begitu banyak.
Sekali ketidakpastian. Contohnya satu Miss Internasional begitu. Lalu bagaimana dengan kamu?
Apakah sudah ada pengumuman nih mengenai kompetisi Miss Universe dari organisasi di sana? Sejauh ini belum.
Ada announcement, Kak. Jadi saya pun belum bisa kayak menentukan, oh, oke, tahun ini cancel atau delay.
So we never know. Tapi yang pasti insya Allah ajang Miss Universe akan tetap ada dengan waktu yang akan.
Ditentukan nanti pada informasi berikutnya. Selanjutnya lagi, selebihnya ya kita menunggu aja nih ya kan. Karena ini
Benar, benar, benar. Karena ini adalah salah satu pertanyaan yang paling banyak ditanyakan ke aku.
Baik secara pribadi maupun di
Akun CNN Indonesia begitu. Ini kapan Miss Universe-nya? Karena mungkin penggemar-penggemar
Ayu ini sudah tidak sabar begitu ingin melihat sepak terjang Putri Indonesia 2020 mewakili.
Indonesia di ajang internasional nanti. Nah, Ayu, ini tadi banyak sekali yang komen-komen ini Ayu.
Samana Ayu Samana ini kan kalau pemirsa CNN Indonesia belum tahu, ini di angkatan 2020 ini.
Ada tiga Putri Indonesia. Yang pertama Putri Indonesia 2020, Putri Indonesia Lingkungan
Dan Putri Indonesia Pariwisata 2020. Nah, ini yang namanya Ayusa dan Jihan ini adik-adiknya.
Atau kakaknya Ayu nih. Nah, mungkin Ayu bisa ceritakan bagaimana kebersamaan kalian sebagai para putri.
Indonesia 2020 di saat-saat pandemi kemarin dan juga sekarang ini seperti apa? Sisterhood Iya, kalau di awal.
Kalau di awal nih Kak, kan karena kebetulan Ayusa dan juga Jihan punya keluarga yang emang ada tinggal.
Di Jakarta. Jadi mereka kembali ke rumah masing-masing karena selama itu pun juga kita kan dibatasi kegiatannya.
Kita juga tidak boleh ketemu satu sama lain nih, biar seminimalisir mungkin tidak mendapatkan virus nih.
Ya, semoga aja kan. Dan dari semenjak sudah new normal ini, kita sudah mulai masuk lagi ke apartemen.
Bareng-bareng. Jadi semuanya sudah kumpul di sini dan ya kedekatan kita ya seru-seru banget nih kita bertiga.
Alhamdulillah orangnya itu asik, seru, dan cocok banget. Dan walaupun nih Ayusa ini beda cuma 5 hari loh Kak ulang tahunnya.
Sama aku. Jihan yang paling kecil di kita, iya, tapi dia benar-benar mengayomi banget nih sama kakaknya juga.
Kayak sayang dan segala macam. Jadi kita saling melengkapi. Seru ya. Jadi apa namanya, kayak punya kakak dan adik yang baru begitu ya di ajang Putri Indonesia ini keluar. Benar, benar banget.
Nah, Ayu, ini tadi ada yang nanya, kalau sempat aku baca tadi selewat sedikit begitu, mengenai tips dan trik nih. Ini sepertinya mengagumi sekali sosok Putri Indonesia.
Kak, apa namanya, sebentar nih, Kak, boleh dikasih tips nggak nih untuk anak desa yang ingin jadi Putri Indonesia? Ini pertanyaannya dari salwa.afifa10 gitu.
Kasih sebelumnya. Yang paling pasti adalah kita harus tahu siapa diri kita. Kita harus tahu apa yang kita inginkan nih dan bagaimana cara kita untuk meraihnya.
Juga personality yang dibawa saat karantina nanti.
Nah, mungkin buat teman-teman juga yang memang ingin menjadi Putri Indonesia.
Harus tahu nih strateginya untuk bertanding, sebelum bertanding itu.
Jadi udah tahu, oke, apa yang akan aku angkat nih.
Atau dari culture mana nih dari daerah-daerah kita masing-masing yang mau diangkat.
Dan menjadi sebuah cerita sehingga kita nanti di dewan juri.
Bertemu senior, kita ada sesuatu yang dibahas dan bisa diceritakan.
Oke, nah ini ngomong-ngomong karena tadi disebutin gitu ya.
Ulang tahun. Nah, aku jadi mau menampilkan ini nih.
Jadi Ayuma itu kemarin baru saja berulang tahun yang ke
Apa nih, Kak?
apa nih kak
Semoga apa yang diinginkan, cita-citanya terwujud.
Nah, Ayuma, jadi umur 2 tahun kamu udah jadi Putri Indonesia.
Sejauh ini dari pengalaman kamu.
Apa saja yang berubah dari hidup kamu?
Semenjak kamu menjabat sebagai seorang putri Indonesia.
Dibanding Ayuma sebelum menjadi Putri Indonesia?
Oke, yang pertama pasti adalah tanggung jawab ya, Kak.
Karena kita dulu hanya tanggung jawab untuk diri asik-asik aja kan.
Tapi sekarang kita saat mau melakukan sesuatu hal.
Tentunya pasti kita akan memikirkan, oh ya ini berdampak nggak sih?
Nanti dengan orang lain, oh ya ini positif nggak?
Atau ini harus dipikirkan ulang.
Karena kita bertanggung jawab tidak hanya kepada diri sendiri.
Tapi juga kepada yayasan, kepada PT Mustika Ratu, kepada seluruh masyarakat. Nah, tadi terakhir ini Ada.
Ada pesan-pesan atau mungkin himbauan yang ingin disampaikan kepada masyarakat Indonesia?
Pemirsa CNN Indonesia dan juga pageant lovers ini.
Mengenai mungkin situasi pandemi saat ini.
Dan juga mungkin membangkitkan semangat mereka begitu, memberikan motivasi.
Thank you so much sebelumnya, Kak.
Dan untuk seluruh masyarakat Indonesia, seluruh penonton setia dari CNN.
Maupun para pageant lovers semuanya, saya mohon untuk selalu stay positive.
Dan selalu mematuhi protokol dari pemerintah.
Karena saya percaya semua ini terjadi pasti akan ada waktunya.
Di mana saat ini semua akan berakhir dan kita akan kembali kepada kehidupan yang normal.
Tinggal bagaimana sekarang kita bekerja sama, saling semangat.
Agar juga kita hidupnya ini terisi dengan hal-hal yang positif.
Dengan hati yang bahagia agar kita juga terhindar dari virus.
Dan jangan lupa untuk saling bahu membahu kita mensupport kepada mereka yang memang sedang berada di garda depan.
Yaitu dengan mungkin sedikit rezeki kita, kita bagikan kepada mereka, para korban.
Maupun para dokter dan juga ahli medis.

Berarti semuanya stay positive. Kita sama-sama untuk saling jaga.
Saling patuh protokol kesehatan begitu dan juga membantu orang-orang yang bisa dibantu.
Sesuai dengan kapasitas kita, ayo berbagi sama orang lain.
Ayu Maulida Putri, Putri Indonesia 2020, terima kasih sudah bergabung di chatroom CNN Indonesia hari ini.
Sehat selalu ya Ayu. Sukses.
You so much, Kak.
Semoga nanti ketika maju di Miss Universe bisa membawa prestasi terbaik.
Atau bahkan membawa pulang mahkota Miss Universe ya.
Amin ya rabbal alamin.
Sampaikan salam kepada Ayusa dan Jihan dan keluarga Yayasan Putri Indonesia.
Semoga semuanya sehat selalu.
Kak, thank you semuanya. Iya.
Nah, itu dia tadi.
Bahwa menjadi seorang putri Indonesia ini pemirsa ternyata tidak hanya modal tampang doang.
Ada banyak sekali hal yang harus diperhatikan.
Ada banyak sekali hal yang harus dilakukan, dilaksanakan begitu.
Untuk menjadi seorang figur putri Indonesia.
Ayu Maulida Putri, Putri Indonesia 2020.
Nah, terima kasih pemirsa CNN Indonesia.
Nonton chatroom dari awal sampai akhir, walaupun tadi sempat ada gangguan koneksi sedikit.
Kami mohon maaf karena gangguan teknis itu.
Tapi Chatroom CNN Indonesia masih akan kembali lagi nanti.
Dengan berbagai macam topik yang tidak kalah seru.
Oke, jadi pantengin terus ya.
Saya Farhanisa Nasution undur diri, sampai jumpa semuanya.
Oh iya, tutup, sebelum menutup pakai gini deh.
Biar mirip, udah mirip belum?